Memenuhi kebutuhan sehari-hari seperti sayur dan buah kini tidak lagi sulit.
Tidak perlu khawatir kehabisan atau sayuran tidak segar.
Sambil bersantai dan melihat layar ponsel, segala kebutuhan akan hadir di hadapan Anda.
Beragam buah-buahan dan sayur mayur mendapat akses pasar baru melalui hadirnya beragam aplikasi.
Aktivitas berbelanja di pasar konvensional kini bergeser ke pasar digital.
Kemudahan yang ditawarkan teknologi juga membuka peluang bisnis baru.
Konsumen kini semakin dipermudah untuk memperoleh kebutuhan sehari-hari.
Harga yang ditawarkan pun cenderung lebih murah karena produk dibeli langsung dari petani.
Dengan membeli melalui aplikasi, kalau kita lihat harganya nih bisa jauh lebih murah dibandingkan dengan membeli di pasar swalayan.
Karena banyak diskon yang diberikan oleh penyedia layanan.
Selain itu juga lebih praktis karena sayur dan buah dapat diantar sampai ke rumah.
Tingginya harga sayur dan buah di tingkat konsumen terkadang juga tak bisa dirasakan langsung oleh petani sebagai produsen.
Keuntungan justru dinikmati oleh sebagian pengepul sebagai penyalur produk pertanian.
Kita jual cabai itu seharga 4.000, cabai merah keriting loh ya.
Coba bayangin dari kami dari petani.
Itu karena lagi banjir-banjirnya, lagi banyak-banyaknya produksi cabai.
Miris banget lah kalau misalnya dihitung-hitungan nggak dapat banget gitu ya.
Udah kita capek nanam dan segala macamnya, tahu-tahu harganya.
Jauh lah di RAB kita.
Tapi alhamdulillah nih kalau sekarang kita nggak khawatir karena kan kita sudah tahu nih pasarannya.
Kita bisa hitung juga keuntungannya yang kita dapat tuh kira-kira berapa, sekarang sudah agak sedikit terang lah gitu.
Tidak hanya menguntungkan konsumen, pengembangan aplikasi di sektor pertanian ini juga dapat memperpendek rantai distribusi yang harus dilalui produk pertanian.
Petani kini dapat memasarkan produknya dan menerima pesanan melalui aplikasi pada layar ponsel.
Prosesnya sebetulnya sama kayak Grab, kayak Gojek gitu ya.
Artinya para petani sebagai mitra kami, mereka punya aplikasi juga.
Jadi kalau dari konsumen memesan itu.
Pesanan langsung diterima di aplikasinya mitra kami, para petani.
Dan petani itu tidak memanen lebih dulu.
Jadi setelah mereka terima baru mereka panen.
Sehingga itu mengurangi yang namanya food waste.
Jadi itu juga yang menyebabkan harganya juga lebih tinggi.
Kalau itu bisa terselamatkan.
Petani juga dapat untung yang lebih besar.
Harga yang tertera pada aplikasi didapat dari kesepakatan antara petani dan pihak penyedia layanan.
Skema penetapan harganya pun beragam.
Mulai dari sistem bagi hasil hingga penetapan harga yang ditentukan oleh petani.
Hadirnya aplikasi ini juga membuat petani tidak perlu khawatir produknya tidak akan terjual.
Penyedia layanan memberikan akses pasar yang luas dengan membeli seluruh produk yang dipanen sesuai klasifikasi kualitas buah dan sayur.
Kualitas produk bisa terjaga dengan penempatan ruangan dingin untuk beberapa komoditas di gudang pihak industri.
Kalau kita membantu petani, kita tidak bisa beli 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, tapi kita mesti beli seluruh panennya gitu ya.
Di mana seluruh panen petani itu hasilnya nggak seragam gitu.
Kalau kita hanya fokus ke satu atau dua market saja, maka sisanya nggak akan terpakai.
Jadi kita coba hubungkan itu.
Saat itu tidak berjalan, kurang berjalan dengan baik. Kenapa? Karena satu, market maunya kalau hari ini order besok datang.
Sementara petani butuh waktu 4 atau 5 hari untuk mempersiapkan segala sesuatunya gitu ya.
Sehingga kita putuskan saat itu, oke, berarti TaniHub ini mesti menjadi off-takernya nih.
Di mana nanti kita akan melakukan proses di gudang kita gitu ya.
Itu kita lakukan.
Setelah berjalan itu semua kita melakukan sambil kita kombinasi antar penjualan secara offline.
Jadi mereka tidak perlu lagi datang ke kota.
Mereka tinggal masukin dia mereka punya rencana panennya, harganya berapa.
Nanti tim kita akan placing order ke mereka.
Pertumbuhan industri fintech seperti e-commerce untuk komoditi buah dan sayur di Indonesia.
Mendapat respon yang cukup positif dari pasar.
Salah satunya terlihat dari pertumbuhan volume transaksi TaniHub yang meningkat.
Akses pasar yang dijangkau juga telah berada di beberapa kota besar.
Seperti Jakarta, Bogor, Bandung, Yogyakarta, Surabaya, hingga Denpasar. Vinanda Rahma,